Tumpahnya minyak di perairan Teluk Balikpapan, Kalimantan Timur diketahui pasca terbakarnya sebuah tangkar pada Sabtu lalu.
Hingga kini wilayah yang tercemar tumpahan minyak kian meluas dan mengakibatkan matinya ekosistem laut dan mata pencarian nelayan.
Inilah video amatir yang memperlihatkan kebakaran di sekitar Pelabuhan Semayang Balikpapan.
Api diduga berasal dari bahan bakar solar yang tumpah dari arah utara Kampung Atas Air hingga arah selatan di area Teluk Balikpapan.
Lima warga yang tengah pergi memancing tewas akibat kebakaran ini.
Selain mencemari kawasan pantai di Kota Balikpapan, tumpahan minyak terus meluas terbawa arus hingga ke pesisir Kabupaten Penajam Paser Utara.
Kepala Pusat Data Informasi dan Humas BNPB merilis luas tumpahan minyak mencapai 12.987 hektar.
Akibatnya, ekosistem pantai dan laut tercemar. 34 hektar hutan mangrove pun terdampak.
Masyarakat mulai merasa mual dan pusing.
Akibat bau minyak yang menyengat serta adanya pesut dan ikan yang mati.
Pemerintah Kota Balikpapan, Kalimantan Timur terus mengerahkan kapal-kapal besar untuk menyedot tumpahan minyak dari perairan di sekitar Balikpapan.
Setelah disedot oleh kapal-kapal, limbah minyak ini akan diberi bahan kimia lalu dibuang ke tempat pembuangan limbah Pertamina.
Sejauh ini, pembersihan tumpahan minyak di bibir pantai Balikpapan masih dilakukan pihak Pertamina, TNI, dan Polri.